Pertumbuhan uang beredar ataupun M2 sepanjang November 2016 meningkat.
Berdasarkan data yang dirilis Bank Indonesia, pertumbuhan M2 bersumber dari komponen uang beredar.
Pertumbuhan M2 ditopang oleh kenaikan pertumbuhan kredit perbankan.
Bank Indonesia menilai kenaikan tersebut sejalan dengan masih berlanjutnya proses transmisi.
Pelonggaran kebijakan moneter dan makroprudensial guna menjaga stabilitas sistem keuangan. Ini apa?